Rumah Wakil Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Laode M. Syarif dilempari botol berisikan spiritus dan sumbu api.
Kejadian ini terjadi pada pukul 5 lebih 30 waktu Indonesia Barat.
Dan kepada cnnindonesia.com, Kapolres Jakarta Selatan, Komisaris Besar Indra Jafar.
Membenarkan insiden pelemparan botol yang diduga bom molotov tersebut.
Sejauh ini, kepolisian sudah menemukan pecahan botol, bekas asap, dan api di kediaman Laode.
Pihak kepolisian juga membenarkan berdasarkan pantauan kamera pengawas di rumah Laode.
Ditemukan orang yang mencurigakan di depan rumah sekitar pukul 1 dini hari.
Sementara itu selain rumah Laude, rumah Ketua KPK Agus Raharjo juga diteror.
Di kediaman yang berlokasi di Perum Graha Indah, Blok A9, Kecamatan Jati Asih, Kota Bekasi.
Ditemukan tas berwarna hitam yang berisi barang diduga bom rakitan.
Adapun barang yang diduga bom yang telah diamankan antara lain pipa paralon, detonator, sekring.
Kabel warna kuning, biru oranye, paku berukuran 7 cm, serbuk diduga semen putih.
Dan juga baterai Panasonic Neo 9 Volt berbentuk kotak.